Jaksa penuntut umum JPU membacakan tuntutan kepada dua terdakwa secara bergantian di Pengadilan Negeri Surabaya pada Senin.
Tuntutan pertama dibacakan terhadap otak pembobolan rekening milik korban, seorang nasabah BCA bernama Muin.
Tukang beca itu dituntut 4 tahun penjara karena terbukti melakukan tindak pidana pencurian dengan pemberatan.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Muhammad Toha dengan pidana penjara selama 4 tahun.
Dikurangi penangkapan dan selama terdakwa berada dalam tahanan dengan perintah agar terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Toha langsung melakukan pembelaan secara lisan. Ia berharap hakim menjatuhkan hukuman seringan-ringannya.
Alasannya, ia menjadi tulang punggung keluarga.
Ketua Majelis Hakim Marper Pandiangan memberinya waktu satu minggu untuk mengembalikan uang korban sebesar 320.
Toha mengaku tak sanggup.
Tidak siap, Yang Mulia, kalau satu minggu, Yang Mulia. Saya tidak punya uang.
Ya, kalau maunya saya sih setelah bebas yang mulia, saya usahakan yang mulia.
Sedangkan Setu, orang yang berkomplot dengan Toha, dituntut 1 tahun penjara.
Kedua terdakwa ini beraksi pada Agustus.
toha awalnya tiba tiba berpikir bahwa ini adalah perintah yang akan menyebabkan kegiatan tersebut
Tinggal di indekos di tempat korban.
Ia lantas mencuri kartu ATM dan KTP dari dompet korban dari kamar korban.
Toha mengajak Setu untuk berpura-pura menjadi korban saat melakukan penarikan di kasir BCA.
Mendengar tuntutan ini, Dewi Mahdalia, kuasa hukum sekaligus anak korban mengaku kecewa.
Pasalnya, akibat pencurian ini ibunya meninggal karena tidak memiliki biaya berobat.
Apalagi setelah tahu BCA tidak bertanggung jawab atas penarikan uang sebesar 320 juta rupiah milik
Dari tangan terdakwa hanya 48 juta yang dikembalikan.
Ya kurang sebetulnya, kurang berat tuh.
Kan karena kasus ini menyebabkan ibu saya meninggal dunia toh.
Uang itu untuk berobat ibu saya, kejadiannya tanggal 5 Agustus, meninggalnya tanggal 19 Agustus.
2 pekan sesudah kejadian itu.
Itu untuk berobat ibu saya sakit komplikasi.
Sidang dilanjutkan pada pekan depan dengan agenda pembacaan vonis terhadap kedua terdakwa.
Jaksa menilai kedua terdakwa mengaku bersalah dan menyesali perbuatannya sebagai hal yang meringankan.
Namun yang memberatkan, ulah keduanya meresahkan masyarakat dan merugikan korban. Miftah Farid, Andreas.